Dimulai pukul 7 pagi pada Rabu, kendaraan masuk ke gerbang tol Binjai Langsa segmen.
Stabat Kuala Bingai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Menandai dioperasikan jalan sepanjang 7.
Km itu. Petugas memberikan hadiah kepada sejumlah pengendara yang pertama kali memasuki gerbang.
Tol Kuala Bingai. Dari gerbang tol ini, pengendara dapat melakukan perjalanan menuju gerbang tol.
Yang ada di Sumatera Utara. Karena gerbang tol ini telah terhubung dengan jalan tol Belmerah
Belawan Medan Tanjung Morawa hingga Jalan Tol Kuala Namu Tebing Tinggi. Jalan tol ini dioperasikan
Karena semua sarana kelengkapannya sudah terpenuhi. Semua rambu lalu lintas dan marka jalan sudah
Terpasang dengan baik, termasuk lampu penerangan jalan umum. Hampir semua titik juga diawasi dengan
Kamera pengawas atau CCTV yang dipantau lewat ruang kendali oleh petugas. Jalan Tol Binjai Langsa.
Segmen Stabat Kuala Bingai.
Dioperasikan tanpa tarif atau gratis. Bagi pengendara yang masuk dari gerbang tol Kuala.
Bingai, tarif mulai dihitung dari ruas jalan tol Stabat Binjai. Begitu juga sebaliknya, pengendara.
Dari Medan hanya membayar hingga gerbang tol Stabat. Gerbang tol Kuala Bingai pagi ini per jam.
Sudah kami buka untuk umum dan untuk segmen Stabat Kuala Bingai masih tarif 0 rupiah. Gerbang.
Tol baru ini kita tersedia dua gerbang masuk.
Dan dua gerbang keluar. Kemudian terdapat juga fasilitas top up di gerbang keluar untuk.
Pengendara jalan tol yang kurang saldo. Hingga Rabu siang, pengendara yang masuk dari gerbang tol
Kuala Bingai sebagian besar merupakan warga Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Mereka akan
Melakukan perjalanan ke Kota Medan. Dibukanya ruas jalan tol segmen Stabat Kuala Bingai membantu.
Mempercepat perjalanan mereka. Setiap hari kalau lewat di sini setiap hari ya. Memudahkan.
Kita akses mau ke keluar lah gitu.
Lebih mudah gitu, lebih cepat gitu.
Sesuai lah, sesuai macam mana.
Ya kalau bisa murah lah.
Tapi abang terbantu dengan ini? Iya, terbantu, sangat.
Lebih cepat aksesnya.
Kalau untuk buka baru ya.
Baru inilah ya, kayak sini.
Pasti memudahkan.
Lebih cepat aksesnya.
Pengelola memperkirakan jalan tol Binjai.
Langsa segmen Stabat Kuala Bingai.
Akan digunakan 2.000 hingga 3.000 kendaraan per hari.
Sebanyak kendaraan yang melintas.
Saat ruas ini dibuka fungsional.
Pada 16 April hingga 1 Mei lalu.
Nantinya tol ini akan bertarif
Sekitar Rp1.262 per kilometer. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Langkat, Sumatera Utara.